Jelang Hari Raya Idul Adha, pemerintah Kabupaten Mamuju Tengah, Sulawesi Barat.
Melakukan sidak ikan asin pada sejumlah pasar tradisional.
Sidak dilakukan setelah beredar sebuah video yang menjelaskan.
Bahwa adanya kandungan formalin pada ikan asin yang beredar di daerah tersebut.
Sidak yang dilakukan tim gabungan pemerintah Kabupaten Mamuju Tengah ini.
Berlangsung di pasar tradisional di Kecamatan Topoyo, Kabupaten Mamuju.
Sidak kali ini difokuskan pada ikan asin.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi keresahan warga.
Pasca beredarnya sebuah video yang menyebutkan adanya kandungan formalin.
Pada ikan asin yang dipasarkan di daerah ini.
Cuma satu sampel saja yang negatif tidak mengandung formalin.
Di antaranya semua mengandung positif mengandung formalin.
Selain dianggap meresahkan, video tersebut juga merugikan para pedagang.
Omset penjualan ikan asin menurun hingga 50%.
Sekretaris Dinas Kesehatan Mamuju Tengah mengaku.
Telah melakukan pemeriksaan berkala pada setiap ikan asin.
Dia belum menemukan ikan asin yang mengandung formalin.
Secara berkala setiap
Bulan kita melakukan pemeriksaan dan sampai pada hari ini kita belum pernah mendapatkan ikan asin yang berformalin. Yang ada kita temukan hanyalah saving, jadi bukan formalin.
Selain ikan asin, sidak juga dilakukan pada sejumlah bahan makanan.
Yang dijual di pasar ini.
Sidak dilakukan untuk mengantisipasi lonjakan harga jelang Hari Raya Idul Adha.
Abdi Febriadi, Mamuju Tengah, Sulawesi Barat.